Kita lihat berapa nilai perdagangan Indonesia dengan Uni Eropa yang akan terdampak tentunya jika pemerintah benar-benar akan melakukan ataupun juga akan siap membalas Uni Eropa.
Kita lihat yang pertama ini adalah dari nilai perdagangan Indonesia dengan Uni Eropa pada tahun 2000.
Terjadi surplus, memang kita mengekspor dengan nilai 16,2 miliar dolar Amerika.
Sementara impor kita dari Uni Eropa ini hanya 11,2 miliar sehingga ada surplus sekitar 5 miliar dolar Amerika yang juga tentunya menjadi keuntungan untuk Indonesia dengan adanya surplus neraca dagang antara Indonesia dan Uni Eropa pada tahun 2017.
Sementara investasi di Eropa ini juga dibilang tidak kecil, ini mencapai 2,8 miliar dolar Amerika dalam 5 tahun terakhir.
Sementara untuk data ekspor non migas Indonesia ke Uni Eropa ini trennya memang ada penurunan.
Jika dibandingkan dalam 5 tahun terakhir, 2012 nilainya mencapai hampir 18 miliar dolar Amerika.
Walaupun juga perlu diingat bahwa sejumlah komoditas ini harganya turun sehingga ini juga menjadi dampak mungkin tidak dari bentuk volumenya yang turun, namun juga karena nilai dari komoditas-komoditas yang ada tren penurunan belakangan ini.
Dan di tahun 2016 turun menjadi hanya 14,41 miliar dolar Amerika.
Dan kita fokus ke CPO sekarang, ini yang akan menjadi larangan untuk masuk ke Uni Eropa pada tahun 2020.
Sangat disayangkan apalagi tren ekspor CPO Indonesia ke Uni Eropa ini trennya terus meningkat, 2015 hanya 4,23 juta ton dan terus meningkat di tahun 2017 bahkan mencapai lebih dari 5 juta ton.